Hiu paus atau hiu tutul sepanjang lebih dari 5 meter terpantau nelayan kelompok konservasi.
Di pantai wisata Pasir Putih hingga Kembang Sambi Situbondo sejak 3 hari terakhir.
Secara soliter, kawanan hiu ini terlihat mendekati sejumlah ikan kecil.
Yang sedang bergerombol di sekitar perairan sejauh 500 meter dari bibir pantai.
Kondisi perairan yang tenang karena aktivitas wisata yang ditutup akibat virus corona.
Diduga membuat hiu tutul ini muncul ke permukaan.
Yang ada di Pasir Putih, setelah kami survei ke lokasi di lapangan.
Ikan itu mencari makan.
Dan kebetulan di Pasir Putih Situbondo, pakan ikan yang ada di Situbondo itu cukup berlimpah.
Hiu paus atau hiu tutul merupakan salah satu ikan laut terbesar di dunia.
Ikan ini juga disebut sebagai ikan purba karena muncul sejak ratusan tahun silam.
Hingga kini tetap ada populasinya.
Zainal Ali Mustafa, Situbondo, Jawa Timur.